Alincia Bokman Kondomo, putri pejabat Gubernur Papua Pegunungan Nikolaus Kondomo, tewas.
Ia diduga mengembuskan nafas terakhir di rumah kos seorang temannya di Jalan Pawiyatan Luhur, Bendangisor, Semarang, Kamis sore.
Kasus ini bermula saat Rumah Sakit Elizabeth Semarang kedatangan remaja pria yang membawa teman wanitanya yang sudah meninggal dunia.
Rumah sakit yang curiga kemudian menghubungi kepolisian, sedang teman pria itu kemudian menghilang.
Hasil penyelidikan sementara pada Kamis siang, Alinisa datang ke kamar indekos temannya di Jalan Pawiyatan Luhur Bendan, Ngisor, Semarang.
Saat polisi melakukan penggeledahan di kamar indekos, polisi menemukan sejumlah botol minuman keras, sementara teman pria korban tidak di tempat.
Memang ada yang mencurigakan, Pak?
Ada patut diduga mencurigakan, makanya kita konfirmasi ke keluarga.
Terkait kematiannya nanti untuk memastikan dilakukan otopsi.
Kalau ciri sementara Pak, ada kekerasan fisik? Untuk sementara belum.
Belum ada lengkup di sini. Nanti hasil otopsi lah yang menyatakan nanti semuanya.
Masih soal kematian janggal di Medan, Sumatera Utara, kematian mahasiswi Universitas Sumatera Utara bernama Mahira Dinabila dinilai janggal oleh pihak keluarga.
Sebelumnya Mahira ditemukan tewas di rumahnya di Komplek Taman Riviera.
Di Jalan Sisingamangaraja, Medan pada 3 Mei 2020.
Pihak keluarga menyebut saat ditemukan jenazah Mahira memprihatinkan dengan kepala tinggal tengkorak seperti terbakar sementara tubuhnya utuh.
Saat itu ayah angkat Mahira, yaitu pria berinisial M, tidak bersedia jenazah anak angkatnya diotopsi.
Menilai janggal dengan kematian anak kandungnya, ayah korban meminta polisi melakukan ekshumasi.
Dan otopsi jenazah sang anak.
Dari keterangan pihak keluarga, sang anak diadopsi oleh pria berinisial M bersama istrinya.
Pada tahun 2020, mantan istri pria berinisial M meninggal dunia.
Dan Mahira tinggal sendirian di rumahnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.